Lebaran telah tiba, halal bihalal pun telah dilakukan.
Waktunya mengisi liburan dengan berburu kuliner favorit.
Karena tak mudik, saya pun memutuskan berburu kuliner di kawasan legendaris Sabang, Jakarta Pusat.
Sejumlah lokasi makan populer di sepenggal jalan ini memang tutup karena Lebaran. Tapi
Soto ceker yang legendaris masih menawarkan rasanya di saat Lebaran.
Nah, yang saya coba ini adalah soto ceker yang khas banget di sekitar Jalan Sabang. Jadi bagi
Anda yang hanya atau ada di Jakarta aja.
Selama Lebaran dan juga kemarin sudah makan banyak santan, jangan khawatir kalau datang ke sini.
Karena kuahnya bening sotonya, sehingga tidak banyak kolesterolnya. Dan juga yang nomor satu.
Yang mau saya tunjukin kepada Anda adalah cekernya. Lihat nih, kayak empuk banget ya. Coba.
Soto yang dibanderol dengan harga
20 ribuan rupiah ini memang menjadi pilihan favorit karena selain terjangkau rasanya juga istimewa.
Biasa, biasa jajan di sini. Memang tempat favoritnya ya enak-enak, terus harganya terjangkau lah. Kan soalnya.
Kan sekeluarga, orang banyak kan, jadi pas harganya gitu. Memang nggak mudik ya, Bu ya? Nggak mudik. Buka dari pukul 17 waktu Indonesia.
Bagian barat hingga habis, soto ceker ini beromset sekitar 15 juta rupiah perharinya. Lebaran kali
Ini pun menjadi momen membahagiakan setelah pandemi yang membuat soto ini sempat harus tutup.
Oh, kalau ini ya, ini kan baru ya, kita baru bernapas selama corona ini. Kalau ini sih.
Biasanya bisa sampai 15 atau apa itu kotornya ya gitu. 15 juta atau 14 juta.
Selain soto ceker, pilihan kuliner lain juga tersedia cukup beragam kala sore menjelang.
Namun, karena masuk dalam jajaran kuliner favorit Jakarta, Anda harus bersiap pulang.
Menghadapi antrian kendaraan. Maria Sarjana, Indra Setiawan, Jakarta.